Kita beralih ke informasi lain, kasus kematian Kim Jong Nam, kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Un.
Yang menyeret nama warga negara Indonesia Siti Aisyah sudah memasuki babak baru.
Siti Aisyah dan terdakwa lainnya yang merupakan warga Vietnam Duan Thi Huong.
Dibawa ke Pengadilan Sepang untuk mengikuti sidang perdana kasus pembunuhan warga Korea Utara, Kim Jong Nam.
Sidang pembacaan dakwaan berlangsung singkat dan Aisyah dan juga Huong didakwa pasal 302 KUHP dengan ancaman hukuman mati.
Dan keduanya diduga terlibat dalam penggunaan racun XV untuk membunuh Kim Jong Nam.
Namun Aisyah dan Huong sebelumnya sudah memberitahu pihak kedutaan negara masing-masing.
Bahwa mereka tidak mengetahui telah dijadikan alat untuk melakukan pembunuhan.
Penasihat hukum Aisyah pun telah memberikan nota pembelaan kepada pihak pengadilan.
Sidang akan dilanjutkan kembali pada 13 April.